Sekarang usaha kita dihancurin.
Gue mau sekarang kita bangkit.
Gue akan kasih lo kucuran dana.
Tapi ada syarat.
Lo tau kan gue rampok.
Gue selalu dikejar-kejar sama polisi.
Gue mau lo bikinin gue tempat persembunyian yang aman.
Itu semua beres.
Bisa diatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa, dalam sebuah hadis yang sangat masyhur.
Bahwa salah satu tanda.
Datangnya hari kiamat adalah.
Kepada orang yang bukan ahlinya.
Ghairi ahlihi, apabila perkara diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya.
Maka tunggulah kedatangan hari kiamat.
Fenomena ini tampaknya sudah muncul.
Banyak orang diamanati menjadi pemimpin.
Padahal dia tidak memiliki kapasitas dan kemampuan untuk memimpin.
Itulah salah satu ajaran yang diberikan oleh Rasulullah SAW.
Dan contoh tayangannya.
Marilah kita lihat dalam tayangan berikut.
Pak, Pak, sebentar.
pak pak sebentar pak
Saya nggak salah, Pak.
Saya tuh gak ada ngapa-ngapain di kamar, Pak.
Udah, ikut saya ke dinas sosial.
Ayo ikut. Rame aja.
Aduh, keangkut semua deh anak-anak Eke.
Gimana nih? Eka harus lapor ke Bos Bayu.
Siapa itu?
paling itu ya
Aduh bos, tempat pelacuran anak Eke.
Gudang miras gua digerebek aparat.
Habis semuanya, Bos, nggak ada sisanya.
Ah, payah. Gagal.
Hampir aja gue ketangkap sama warga.
Itulah bos, kalau nggak ada yang berani ngelawan kepala desa.
Coba kalau kepala desa ada pihak kita.
Usaha kita pasti lancar.
Jadi kita harus gimana, Bos?
Lo semua tenang.
Semua tenang dulu.
Gue juga sekarang lagi mikir.
Langkah apa yang mesti gue ambil?
Aku dengar usaha kamu hancur.
Kasihan sekali kamu, Mas.
Semua.
semua temen temen aku juga pada bingung
semua temen temen aku juga pada bingung
makanya aku dateng kesini
Aku.

Aku tahu selama ini kamu pengen banget kan.
Jadi kepala desa.
Aku bakal dukung kamu.
Kita akan segera menikah.
dan kamu mendukung aku
Dan kamu mendukung aku.
Sebagai calon kepala desa. Iya.
Kalau perlu besok.
Kita undang ketua.
ketua rt sama ketua reward
Tapi Mas, kenapa tiba-tiba kamu mendukung aku?
Udahlah Ratna, kamu gak usah tanya kenapa alasan aku.
Yang penting sekarang kita nikah dan kamu calonin diri jadi kepala desa.
Dan dengan posisi lo sebagai kepala desa,
Gue bakal bisa dapetin semua keinginan gue.
Lo bakal gue manfaatin buat ngelancarin bisnis gue sama temen.

Aku
Kak, aku mohon banget tolong pikirin lagi ya.
Masih ada waktu, Kak. Masih ada waktu untuk membatalkan pernikahan kakak sama Kak Bayu.
Aisyah, kamu itu kan adik aku.
Seharusnya kamu itu mendukung aku dong.
Ya Allah, Kak. Kak Bayu itu orang yang gak baik.
Kak Bayu punya usaha tempat maksiat, lokalisasi.
Dan tempat berjudi.
Itu semua tempat yang dilaknat Allah, Kak.
Aisyah, aku nggak peduli ya sama semua nasihat kamu.
Sebentar lagi aku bakal nikah. Dan aku nggak mungkin membatalkannya.
Kamu pikir aku bodoh apa?
Dan satu lagi, setelah aku menikah, aku akan mencalonkan diri sebagai kepala desa.
Dan Mas Bayu akan mendukung aku.
Dan aku akan menjadi orang nomor satu di kampung ini.
Saya terima nikah dan kawinnya Ratna Julianti binti Fahri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Terima kasih ya Pak RT, Pak RW karena sudah mau hadir di pernikahan kami.
Oh iya, seperti yang Pak RT dan Pak RW tahu bahwa istri saya Ratna akan mencalonkan diri menjadi kepala desa.
Saya mohon dukungannya pada Pak RT dan juga Pak RW.
Nanti kalau istri saya terpilih, saya jamin Pak RT dan Pak RW akan makmur.
Nanti apa pun yang kalian mau pasti akan kami penuhi.
Oh ya, ini ada rezeki dari saya, mohon diterima Pak RT.
Makasih, Pak Bayu.
Ini baru hebat Pak RW. Belum kepilih aja, sudah royal.
Apalagi sudah kepilih, kita bakal makmur, Pak RW.
Betul itu, Pak. Saya setuju banget.
Pak Bayu, saya dan warga akan mendukung Bu Ratna jadi kepala desa. Betul nggak, Pak?
Iya, Pak Bayu. Jangan takut. Kami bersedia mendukung Bu Ratna jadi kepala desa.
Kalau gitu saya pamit dulu, Pak Bayu.
Oh ya, silakan. Terima kasih, Pak.
makasih pak bayu assalamualaikum
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sayang, mereka semua mendukung rencana kita.
Mereka semua tuh bodoh ya. Mereka bisa dibeli sama uang.
Mas memang benar-benar hebat. Mulai sekarang kita harus melakukan pendekatan sama warga.
Pokoknya aku harus memenangkan pemilihan kepala desa itu.
Dan aku akan memanfaatkan semua fasilitas untuk masa depan kita.
Ya, tapi ingat saya, kita butuh uang buat beli suara warga.
Tapi kamu tenang aja, kamu gak usah khawatir.
Aku bakal minta bantu teman-teman usahaku. Soal dana mereka pasti bakal bantu.
Kita harus melakukan serangan fajar. Kita kasih uang sama warga.
Supaya kamu bisa kepilih jadi kepala desa.
Jadi lo semua mau bantu gue kan?
Pokoknya, bini gua harus kepilih jadi kepala desa.
Selama ini kita usaha sama-sama.
Dan sekarang usaha kita dihancurin.
Gue mau sekarang kita bangkit.
Gue akan kasih lo kucuran dana.
Tapi ada syarat.
Lo tau kan gue rampok.
Gue selalu dikejar-kejar sama polisi.
Gue mau lo bikinin gue tempat persembunyian yang aman.
Itu semua beres. Bisa diatur.
Eke juga bisa aja bantu Bos Bayu.
Tapi tahu kan, Bos Bayu, selama ini tuh tempat pelacuran Eke selalu aja diintai aparat.
Eke sih maunya si Rata bikinin tempat pelacuran Eke tuh yang aman, Bos.
Gimana kalau kampung ini kita bikin tempat pelacuran terbesar?
Biar pemasukan kita lebih banyak.
Gua sebagai pemasok minuman keras bisa kembangkan bisnis gua di kampung ini.
Ini baru bisnis.
Dan saya juga minta tolong kepada kalian semua untuk mencari warga miskin.
Untuk saya jadikan pengemis.
Itu semua kecil.
Kalau bini gua udah kepilih jadi kepala desa, semua bisa diatur.
Nih, lo di sini mau bikin gudang narkoba, gudang miras, tempat perjudian, prostitusi.
Lo mau bikin warga gua, warga nih, warga miskin jadi pengemis bohong-bohongan.
Semua bisa diatur.
Pokoknya semua permintaan kalian bakal kita kabulin.
Ya Allah, apakah ini merupakan salah satu tanda akhir zaman?
Kalau.
Segala macam cara supaya kakak kepilih jadi pemimpin.
Kakak juga janjikan kepada mereka untuk memperkuat bisnis maksiat.
Kenapa? Masalah buat kamu?
Aisyah, aku nggak peduli sama apa pun ya.
Yang penting aku itu bisa menang.
Ya Allah, Kak, tapi itu cara yang jauh dari ridho Allah.
Mau jadi apa desa ini, Kak? Desa ini akan menjadi desa yang dimurkai Allah, Kak. Ah, diam kamu.
Jangan bikin aku naik darah ya.
Kamu itu adik aku. Seharusnya kamu itu mendukung aku.
Buktinya semua warga itu senang dan semua ngedukung aku.
Warga yang mana, Kak? Aku yakin gak semua orang mendukung Kakak.
Dan kalaupun ada yang mendukung kakak itu karena uangnya kakak.
Ratna, udah dong kamu jangan kasar gitu sama adik kamu.
Mas, dia itu nyebelin banget, Mas.
Dia itu kan adik aku. Seharusnya dia itu mendukung aku.
Pasti dia iri sama aku. Nyebelin.
sampai jumpa lagi